Ini buat timbangan anjing. Ini alat-alatnya.
Berawal dari bulan Juli lalu, aktivis pecinta anjing dari Animals Hope Shelter.
Menggerebek rumah jagal anjing di daerah Pesapen, Surabaya.
Dalam penggerebekan ini ditemukan 4 ekor anjing di lantai 2 rumah.
Dalam kondisi disekap di dalam karung dengan mulut terikat.
Diduga kuat anjing-anjing ini dibantai untuk dijadikan olahan makanan.
Menindaklanjuti kejadian ini, Wali Kota Surabaya menerbitkan surat edaran.
Terkait peredaran daging anjing di Kota Pahlawan.
Selain itu, pengawasan peredaran dan perdagangan daging anjing.
Akan melibatkan beberapa dinas terkait.
Salah satunya Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian.
Bagi masyarakat atau lembaga yang masih melakukan usaha penjualan.
Atau pemotongan anjing, baik mentah maupun olahan.
Dengan tujuan konsumsi akan dilarang dan tidak mendapat izin usaha.
Maka dengan itu.
Kita melakukan upaya upaya untuk pengawasan.
Tentunya kami tidak akan mengeluarkan izin terkait dengan pemotongan.
Atau izin apa pun terkait dengan peredaran.
Atau usaha untuk pemotongan anjing di Surabaya.
Aktivis atau pemerhati satwa yang tergabung dalam Animals Hope Shelter.
Mengapresiasi surat edaran yang diterbitkan oleh pemerintah Kota Surabaya ini.
Namun pihaknya berharap bahwa surat edaran ini juga disertai sanksi yang tegas.
Pemerintah Kota Surabaya juga berharap masyarakat Surabaya.
Untuk ikut terbuka dan turut memberikan laporan apabila menemukan rumah jagal anjing.
Karena tidak menutup kemungkinan masih ada praktik jagal anjing.
Yang masih beroperasi sembunyi-sembunyi. Ghea Klarissa, Agadipa, Surabaya.